Kita ke informasi pertama, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap pembangunan beberapa waduk bisa mengurangi dampak banjir di Jakarta.
Pembangunan Waduk Brigif salah satunya yang diharapkan dapat mengurangi luapan air Kali Krukut yang menjadi penyebab utama banjir di kawasan Kemang, Petogogan, Cilandak, dan Ciganjur.
Hal itu disampaikan Anies saat meresmikan ruang limpah sungai di Waduk Brigif, Jakarta Selatan pada Kamis pagi. Juga dengan teman ataupun keluarga.
Ruang limpah sungai di Waduk Brigif masuk program penanganan banjir yang disusun oleh Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta.
Program ini dinamakan Program 942 yang terdiri dari 9 polder, 4 waduk atau ruang limpah, dan juga 2 revitalisasi sungai di Jakarta.
Selain Waduk Brigif, dua waduk lain yang juga diresmikan adalah Waduk Lebak Bulus dan Waduk Pondok Ranggon.
Kepala Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta Yusmada Faizal menambahkan progres dari program ini.
Masih 70% dan akan ditarget selesai pada akhir tahun 2020.
Ruang limpah sungai ini bagian dari proyek 942, 9 poder, 4 waduk, kemudian 2 sungai.
Nah, ini adalah konsep yang beda dengan waduk tradisional.
Ada dam biasa, ada dry dam, kalau ini menjadi ruang tampung.